Ini adalah satu kasus yang tentunya menarik perhatian begitu banyak orang ya.
Dan kemarin ada sidang lanjutannya, yaitu dari kasus penipuan, penggelapan dana dan pencucian uang dengan terdakwa tiga bos First Travel yang dilakukan Senin pagi.
Jadi ada pernyataan dari salah satu pemiliknya, yaitu Anissa Hasibuan, bahwa ada niatan untuk menjual semua aset yang tersisa untuk menutupi kerugian yang ditimbulkan akibat peristiwa tersebut.
Oh, betul sekali. Dan memang dalam sidang kali ini, jaksa penuntut umum menghadirkan 6 orang saksi. Mereka adalah para agen First Travel.
Sidang terkait kasus penipuan umroh yang melibatkan desainer kenamaan Anissa Hasibuan sebagai pemilik First Travel kembali digelar Senin pagi.
Dalam sidang ini sejumlah agen First Travel memberikan kesaksian di hadapan majelis hakim.
Dalam kesaksiannya, para agen mengeluhkan sejumlah penundaan.
Dan keberangkatan yang kerap kali didapatkan para jemaah yang telah direkrut.
Bahkan ada pula agen yang tidak menerima komisi yang telah dijanjikan.
Sebelum sidang diskors, terdakwa Anissa Hasibuan sempat membantah kesaksian para agen.
Setiap jamaah yang tertunda di hotel bandara, seluruh konsumsi dan hotel ditanggung dari pihak manajemen.
Oke, stop dulu. Seluruh jamaah katanya ini tadi menerangkan tidak. Tidak. Apakah jamaah ini saudara seperti dijelaskan?
Ibu jangan berbohong ya.
Enggak, bukan berbohong.
Tidak, Pak, karena 2 hari itu saya yang beli sendiri.
Oke, kalau begitu Bapak tidak ada pengembalian atau ditanggung kan begitu?
Nah, makanya tadi harus dikonfirmasi betul siapa yang sudah ditanggung, yang sudah diganti.
Setiap jamaah yang tertunda itu semua konsumsi dan hotel dari pihak manajemen, Pak.
Pihak manajemen, nyatanya dia sendiri sebagai saksi tidak dapat. Saudara menyatakan itu ya, tetap.
Pada sidang kedua, kuasa hukum terdakwa kasus penipuan.
Travel menyampaikan keinginannya untuk menjual aset para terdakwa yang telah disita.
Namun jaksa penuntut umum menyatakan belum dapat menyerahkan barang yang disita karena masih diperlukan sebagai barang bukti persidangan.